Saling tuding penggagas perubahan sistem pemilu mencuat antara PDIP dan Partai Demokrat.
Belakangan PDIP bahkan menyebut Partai Demokrat juga melakukan upaya mengubah sistem pemilu.
Bulan sebelum pelaksanaan pemilu 2019.
Lalu betulkah upaya perubahan sistem pemilu ini semata-mata dilakukan sebagai strategi?
Untuk meraup suara dalam pemilu.
Sudah bergabung bersama kami politisi PDIP, Deddy Sitorus.
Dan juga Deputi Badan Pemenangan Pemilu Partai Demokrat, Kamhar Lakumani.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Saya langsung ke Bang Kamhar.
Mengapa kemudian Pak SBY akhirnya turun gunung?
Saya mengatakan demikian harus memberikan catatan mengenai sistem pemilu ini.
Apa concern dari Pak SBY mengenai hal ini?
Yang pertama kami tegaskan bahwa sistem pemilu.
Ini menjadi sesuatu yang sangat fundamental.
Khususnya dalam konteks upaya atau ikhtiar mewujudkan konsolidasi demokrasi.
Ini juga sebagai amanah reformasi dan sebagaimana kita ketahui bersama bahwa Pak SBY adalah
Pribadi yang sangat taat asas dan pro demokrasi.
Karenanya ketika menemukan kenyataan atau mendapatkan informasi.
Yang telah diverifikasi.
Itu cukup valid bahwa ada upaya-upaya atau ada indikasi akan terjadi sabotase.
Atau perubahan pergantian terhadap sistem pemilu yang saat ini sudah berjalan.
Mulai dari pemilu 2009, 2014 sampai 2000.
Sistem pemilu proporsional terbuka untuk dikembalikan kepada sistem lama.
Sebagai seorang negarawan, sebagai politisi senior tentunya.
Wajar wajar saja, sah sah saja untuk kemudian mengambil sikap.
Dan menyampaikan sikap yang tegas terhadap posisi upaya konsolidasi demokrasi ini.
Khususnya terkait dengan undang-undang pemilu.
Berkaitan dengan sistem pemilu proporsional terbuka dan tertutup.
Itu yang pertama.
Juga kami tegas merespon tudingan dari elit PDIP, khususnya Sekjen PDIP.
Bung Hasto yang menuding bahwa di masa pemerintahan Pak SBY terjadi upaya pergantian sistem pemilu.
Sebagai upaya untuk memenangkan pemilu pada saat itu.
Itu tidak hanya keliru tapi juga menyesatkan.
Karena yang saat itu melakukan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Justru adalah kader PDIP M. Solah yang juga tercatat sebagai caleg pada masa itu.
Dan kemudian judicial review dari mereka dikabulkan oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami hormati putusan tersebut karena kami menyadari sepenuhnya bahwa.
Sistem pemilu proporsional terbuka itu adalah bagian dari ikhtiar untuk meningkatkan derajat dan kualitas demokrasi.
Jadi sama sekali ketika terjadi.
Perubahan sistem pemilu pada masa itu bukan untuk kepentingan elektoral Partai Demokrat.
Dan kalau kemudian Partai Demokrat secara konsisten terus memperjuangkan sistem pemilu proporsional terbuka.
Karena semata-mata sebagai komitmen untuk terus memperjuangkan dan meningkatkan derajat serta kualitas demokrasi kita.
Kalau pada masa itu dikatakan proporsional terbuka membuat capaian atau perolehan pemilu.
Partai Demokrat pada 2009 yang lalu kemudian menang, memperoleh kemenangan yang meningkat berkali-kali lipat.
Dibanding hasil perolehan pada 2004 itu tidak ada kaitannya dengan sistem pemilu proporsional terbuka.
Pada masa itu murni karena rakyat sangat menginginkan Pak SBY yang sukses di periode.
Untuk terus melanjutkan pemerintahnya di periode kedua.
Dan rakyat juga tahu bahwa.
Partai Demokrat adalah partainya Pak SBY.
Karenanya untuk mewujudkan harapan rakyat tadi agar Pak SBY bisa maju lagi yang pada saat itu.
Ada upaya untuk menjegal Pak SBY dengan presidensial threshold yang begitu tinggi.
Sementara Partai Demokrat pada saat itu hasil pemilu 2004 baru 7,7%.
Ini yang kemudian rakyat terkonsolidasi untuk berbondong-bondong memilih Partai Demokrat.
Capaian Partai Demokrat.
Pada 2009 itu mencapai persen.
Melampaui presidensial threshold pada saat itu yang 15%.
Yang sebagai upaya untuk menghalangi PSB pada masa itu.
Dan ini karena pada saat itu.
Pileg lebih dulu daripada pilpres.
Karenanya upaya untuk kalau dituduhkan bahwa.
Itu menjadi bagian dari upaya untuk meningkatkan elektabilitas Partai Demokrat menjadi kurang pas.
Karena kenyataannya pada saat itu malah banyak caleg-caleg Partai Demokrat yang tidak turun ke dapil pun bisa duduk.
Jadi itu yang menjelaskan perolehan Partai Demokrat yang naik berkali-kali lipat pada masa itu.
Faktor SBY efek sehingga naik suara sekitar 300% begitu ya.
Karena memang harapan masyarakat saat itu Pak SBY melanjutkan kepemimpinan periode kedua.
Setidaknya begitu ya Bang Kamhar ya, dari Partai Demokrat ya.
Sekarang saya ke PDIP.
Bang Deddy, jika kemudian tadi penjelasan Partai Demokrat seperti itu,
Artinya tudingan dari Sekjen Anda, Pak Hasto, ini tidak berdasar.
Dan kita ingin mempertanyakan apa kemudian yang melatar belakangi PDIP.
Kemudian merespon dengan cara dan statement seperti ini kepada Partai Demokrat.
Tujuannya seperti apa sih, Bang?
Itu kan tergantung Anda mau telan bulat-bulat semua omongan dia atau tidak. Oke.
Itu kan kebenaran dari perspektif dia.
Ya, ya wajar saja tadi ngomongnya manis banget, begini begono.
Bahkan sampai menyembunyikan fakta. Kan silakan diuji
Fakta-faktanya kan.
Anda udah ngomong bermenit-menit, gantian dong.
Ini aja udah mau maksa-maksa.
Oke, Bang Deddy silahkan.
Oke, udah bisa.
Sudah, silakan Bang Deddy.
Oke, jadi yang menggugat pada 2008 itu ada putusan 22 dan 24.
Yang pertama yang tadi disebut oleh dia itu M. Soleh.
Sebenarnya basis gugatan.
Jadi ada dua orang caleg Demokrat itu.
Yang satu adalah Sujipto SH.
Lalu satu lagi Septi Notariana.
Akhirnya menjadi anggota DPR.
Kalau nggak salah saya kemudian meninggal kecelakaan tenggelam ya kapalnya kalau saya nggak salah.
Ini kan nggak disebut sama Kamhar.
Lalu ada fakta apa lagi ketika itu?
Fakta ketika itu kemudian 2009 beberapa orang anggota KPU masuk Demokrat.
Itu tidak disebut sama dia.
Juga tidak disebutkan bahwa pada saat itu orang ribut ya.
Orang ribut ketika kemudian ada di mana-mana terjadi politik.
Uang, mobilisasi dan segala macam.
Kita kaitkan dengan Senturi belakangan hari.
Ini kan kita bicara fakta-fakta yang ada.
Kita tidak menuduh.
Yang disampaikan oleh Sekjen itu adalah bahwa SBY itu lupa tahun 2008 terjadi usulan pergantian sistem pemilu.
Pada masa 4 bulan sebelum pemilu.
Dia seolah-olah amnesia.
Mempertanyakan sekarang kenapa dirubah.
Yang mengubah itu siapa, Pak?
Ini kan penuh fitnah keji nih tadi dari Kamhar ngomong nih.
Ada upaya sabotase.
Kalau tidak kan ini fitnah kepada kami.
Sama dengan kami juga bisa melempar fitnah.
Tadi Anda bilang itu karena faktor SBY.
Kita lihat series daripada survei-survei menjelang akhir tahun 2008 itu.
Itu terus merosot Pak SBY.
Kalau kita mau bicara fakta.
Dan Kamhar ini saya kira bukan anggota.
DPR pada saat itu.
Tapi Pak Hasto itu anggota DPR.
Terlibat dalam proses proses itu.
Jadi marilah kita.
Ini kan semua karena Pak SBY terlalu cepat menuduh.
Dan apa namanya mempertanyakan hal yang sebenarnya begini.
Sistem pemilu diganti itu hal biasa.
Sudah kita alami berkali-kali.
Tidak ada satupun sistem pemilu yang bisa dikatakan demokratis.
Atau tidak demokratis.
Berkualitas atau tidak berkualitas.
itu sudah dibuktikan
Itu sudah dibuktikan oleh banyak profesor.
Yang sering kali melakukan perubahan perubahan sistem pemilu.
Untuk menemukan sistem pemilu yang terbaik.
Menurut kepentingan nasionalnya.
Ada orang menggugat.
Karena melalui sistem judiciary kita.
Melalui Mahkamah Konstitusi.
Jangan langsung memfitnah-fitnah yang lain.
Ini kan jadi menurut saya ini.
Ya nggak elok gitu.
Langsung menuduh seolah-olah.
Ada nih yang main di belakang.
Silahkan buka fakta-faktanya.
Jangan main fitnah.
Karena kalau soal fitnah.
Kami juga bisa fitnah.
Jadi tolong ini diluruskan.
Jadi saya mau bilang begini.
Sistem pemilu apa pun itu.
Itu adalah konsensus nasional.
Itu kesepakatan bersama.
Dan saya kira Mahkamah Konstitusi juga akan melihat itu.
Tidak mungkin serta-merta.
Kita dari terbuka langsung kembali tertutup.
Dulu saja perdebatan kita bukan soal terdebat apa.
Persoalan itu adalah pasal 204.
Tentang apa namanya bagaimana individu caleg mencapai BPP.
Sehingga bisa terpilih.
Bukan langsung kepada partai.
Jadi ini omongan-omongan sembrono kayak begini ya mbok dikurangin.
Tidak ada upaya dari PDI Perjuangan.
tidak ada kepala
Tidak ada kepentingan.
PDI Perjuangan mengubah sistem pemilu.
Tapi kalau ditanya.
Kalau kita diberi apa namanya pertanyaan.
Kami pilih tertutup.
Kami bisa memilih caleg-caleg yang sesuai.
Itu menurunkan biaya ongkos politik, money politik, serangan fajar, segala macam.
Wajar dong kami berpendapat begitu.
Itu kan biasa saja.
Karena nanti menentukan hakim MK.
Bukan PDI Perjuangan.
Jadi janganlah langsung berburuk sangka.
Nuduh-nuduh dan nggak usah lah sok malaikat-malaikatan gitu loh.
Kita ini bicara yang jujur-jujur aja.
Karena persoalan ini ranahnya Mahkamah Konstitusi.
Silahkan kita berdebat di sana.
Jangan main tuduh-tuduh gitu.
Silakan Mbak Elvira.
Karena kita ingin meluruskan.
Makanya kita hadirkan Demokrat dan PDIP malam hari ini.
Saya kembali ke Bang Kamhar.
Tadi disebutkan sebenarnya ada pengajuan judicial review.
Dari dua caleg Partai Demokrat saat itu.
Tadi ya Bang Deddy mengatakan mungkin Pak SBY lupa.
Atau memang Pak SB tidak tahu?
Atau memang faktanya tidak dibuka ke publik, Bang Kamhar?
Jadi jelas sekali sebenarnya.
Bahwa ada beberapa orang pada saat itu yang melakukan judicial review.
Atau hak hukum untuk melakukan judicial review.
Sama sekali itu tidak by design.
Kalau ada tudingan bahwa itu desain dari pemerintah Pak SBY.
Saat itu, saya pastikan itu fitnah.
Karena itu sama sekali tidak ada.
Di Partai Demokrat pun pada saat itu kebetulan saya mendampingi ketua tim penjaringan.
Pada masa itu tahu betul proses-proses yang sudah berjalan.
Kemudian ketika MK melakukan perubahan keputusan.
Kita juga harus ekstra untuk kemudian melakukan penyesuaian-penyesuaian.
Kita tidak siap awalnya.
Dan kemudian setelah itu diputuskan ya kita beradaptasi untuk menyesuaikan.
Pada proses rekrutmen caleg yang sudah berjalan. Itu.
Namun Partai Demokrat sekali lagi kami tegaskan kita menghormati.
Kita menghargai putusan tersebut.
Dan terus mempertahankan sistem pemilu proporsional terbuka.
Ini karena kami pandang adalah sistem yang paling demokratis.
Sistem yang paling merepresentasikan.
Di mana kedaulatan rakyat sebagai yang utama dan diutamakan.
Harus kita pahami bahwa intisari daripada demokrasi itu adalah kedaulatan rakyat.
Partai politik hanya sebagai salah satu instrumen.
Atau pilar dalam demokrasi.
Untuk mewujudkan seoptimal mungkin kedaulatan rakyat itu sendiri.
Jadi bukan sebaliknya, malah kedaulatan rakyat yang mau dikebiri.
Justru pandangan seperti itu.
Itu adalah sistem yang memberikan ruang oligarki politik.
Dan sebagaimana lazim diketahui di semua negara.
Ini pasti akan berselingkuh atau menjadi perpanjangan tangan daripada oligarki ekonomi.
Rakyat menjadi tersandra.
Hak hak politik rakyat menjadi terdistorsi.
Itu yang tidak kita kehendaki.
Kita mau sistem proporsional terbuka ini supaya yang rakyat itu kedaulatannya besar dalam menentukan.
Siapa yang menjadi wakilnya di parlemen.
Wakil-wakil terbaik yang bagi rakyat yang dipandang paling representatif untuk mewakili mereka.
Mereka lah yang kemudian berhak untuk menduduki kursi di parlemen sebagai wakilnya.
Kalau sistem proporsional tertutup yang diterapkan,
Skenario yang pernah ingin dilaksanakan oleh Bung Hasto.
Untuk secara ujuk ujuk ketika ada pergantian antar waktu anggota DPR.
Yang bukan anggota, bukan caleg peraih suara terbanyak selanjutnya.
Itu bisa saja terjadi.
Seperti kasus Harun Masiku yang lalu.
Itu mungkin terjadi kalau sistem proporsional tertutup.
Dalam sistem proporsional terbuka, hal seperti itu nggak mungkin.
Karena suara rakyatlah yang menentukan.
Setelah kalau misalnya ada mekanisme PAW.
Yang punya hak untuk menempati kursi tersebut sebagai perwakilan rakyat di DPR.
Adalah peraih suara terbanyak selanjutnya.
Jadi sistemnya seperti itu.
Baik, Bang Kamhar.
Kita tidak ingin ada fitnah di antara Partai Demokrat dan PDIP.
Tapi tudingan yang disampaikan Pak SBY itu jelas untuk PDIP?
Jadi di DPR itu ada 9 fraksi atau ada 9 partai yang punya kursi di DPR.
Partai itu punya pandangan yang sama.
Termasuk tadi ketika Pak Surya Paloh.
Selaku Ketua Umum Partai Nasdem.
Berkunjung ke DPP Partai Demokrat.
Pada saat menyampaikan konferensi pers bersama Mas Ketum AHY.
Juga menegaskan kembali komitmen untuk sistem pemilu proporsional terbuka ini.
Dari 8 fraksi, dari 9.
Yang pro sistem pemilu proporsional terbuka ada 8 fraksi.
Dan sistem pemilu proporsional tertutup hanya PDIP.
Ya, ini kan kalau menurut saya kurang banyak baca lah.
Dari 189 negara di dunia, ya, 76-nya menggunakan sistem proporsional.
Dari 76 yang menggunakan sistem proporsional itu.
Hanya 11 yang menggunakan sistem proporsional terbuka.
Negara-negara apa yang menggunakan sistem proporsional terbuka?
Negara yang penduduknya kecil tidak punya sejarah kepartaian.
Dan sangat tergantung pada individu-individu.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa sistem proporsional terbuka adalah yang paling demokratis.
Tertutup juga demokratis, Pak.
Jadi itu satu salah kaprah.
Kedua, Undang-Undang Dasar 45 kita tidak pernah
Tidak pernah menentukan sistem pemilu.
Dia hanya mengatakan pemilu harus dilaksanakan secara jurdil.
Dan secara konsisten sekali 5 tahun.
Jadi nggak ada itu undang-undang dasar.
Jangan pakai akal-akalan lah.
Menuduh seolah-olah kalau bukan profesional terbuka.
Maka itu adalah apa namanya tidak demokratis memasung hak rakyat.
Jangan begitu dong.
Itu kan cara berpikir yang menurut saya sesuka hati.
Gini, perbedaan harus kita hargai.
Kalau 8 fraksi mengatakan ini loh yang menurut kami paling demokratis, silakan.
Tetapi kemudian jangan memfitnah kita yang punya pandangan berbeda.
Karena mari kita lihat juga statistiknya.
Ketika dikatakan bahwa caleg akan rakyat akan memilih orang.
Faktanya secara statistik.
Caleg yang dipilih itu berada pada nomor urut 1, 2, dan 3.
Artinya secara logika rakyat pun berpikir bahwa.
Urutan 1, 2, 3 itu adalah memang calon-calon terbaik yang dibuat oleh partai.
Jadi dari 83,5% tadi,
Persennya itu nomor urut satu.
Jadi dalam prakteknya rakyat pun melihat nomor urut itu sangat-sangat menentukan.
Jadi berapa jumlahnya caleg yang di bawah nomor urut 1, 2,
Ya, terutama katakanlah 7 sampai 10.
Itu tidak sampai 2,5%.
Jadi apakah kita mau bilang bahwa
Benar-benar itu merepresentasikan orang, tidak.
Ternyata faktor nomor urut sangat berpengaruh.
Nah, persoalan yang paling penting bagi kita begini.
Setiap negara mengubah sistem pemilunya itu untuk kepentingan nasional.
PDI Perjuangan melihat bahwa apa?
Dengan sistem terbuka ini ada banyak kekurangan.
Pertama, money politik luar biasa, Pak.
Orang jadi anggota DPR itu kalau nggak punya minimal 5 sampai 15 miliar.
Yang kedua, terjadi begitu banyak kecurangan yang melibatkan aparat.
Penyelenggara, pengawas pemilu.
Terjadi gontok-gontokan di dalam.
Di dalam partai sendiri, internal partai, sehingga tidak pernah solid.
Partai tidak pernah melakukan pengkaderan secara baik.
Karena setiap pemilu selalu mencari siapa yang punya uang.
Siapa punya jaringan lalu tiba-tiba masuk partai dan jadi caleg.
Ini kan persoalan persoalan yang harus kita jawab menjadi sebuah diskursus nasional.
Bukan dituding-tuding, rekayasa dan segala macam.
Masa kalian mau mengabaikan masalah-masalah itu?
Kalau urusan nanti mau seperti apa sistem pemilu, serahkan pada MK.
Jangan nuduh-nuduh gitu loh.
Kan ini yang nggak baik kalau menurut saya.
Udah nggak usah sok suci.
Kalau saya sih ngomong udah kita serahkan sama MK.
Gak usah saling jelek-jelekin deh.
Gitu loh. Kenapa nggak bisa begitu aja?
Karena memang saat ini tengah berproses di Mahkamah Konstitusi, kita juga bagaimana nanti hasilnya kita masih menunggu.
Saya ke Bang Kamhar lagi, PDP mengatakan sudah deh begitu ya.
Nunggu aja hasil dari MK, jangan jelek-jelekin.
Tapi kemudian ini seperti bola panas yang terus direspon oleh kedua partai.
Betul tidak, Bang Kamhar?
Apa yang dilakukan Partai Demokrat ini mencari celah untuk mendapatkan respon positif, mendongkrak suara partai?
Tafsir dan referensi demokrasi yang disampaikan Bung Deddy tadi.
Itu demokrasi prosedural, bukan demokrasi substantif.
Hanya berkutat pada tata cara.
Sekali lagi saya tegaskan, semua referensi demokrasi silakan dibuka.
Substansi atau intisari daripada demokrasi itu universal participation.
Kedaulatan di tangan rakyat.
Itulah yang menjadi makam tertinggi dalam tafsir demokrasi.
Jadi sistem pemilu proporsional terbuka itu adalah wadah.
Yang paling representatif untuk merepresentasikan.
Kedaulatan rakyat itu bukan dimonopoli oleh partai politik.
Kita setuju bahwa partai politik harus kuat.
Tetapi ada mekanisme atau sistem untuk itu, bukan dengan tiba-tiba ujuk-ujuk itu.
Dari proporsional terbuka menjadi proporsional tertutup.
Dan tadi berbagai argumentasi yang disampaikan Bung Deddy yang katanya akan mendistorsi.
Demokrasi itu sendiri, padahal itu bisa terjadi dalam sistem proporsional tertutup.
Semua yang tadi disampaikan, yang katanya ini menjadi faktor patologis dalam sistem proporsional terbuka.
Itu juga bisa terjadi dalam sistem proporsional tertutup.
Yang terpenting saat ini adalah bagi kami, bagaimana semua partai politik.
Itu melakukan komitmen untuk penguatan pengkaderan.
Bagaimana partai politik untuk lebih selektif dalam melakukan seleksi terhadap pencalek.
Kan.
Apa yang dikhawatirkan tadi itu kan juga kalau akan terus berlangsung kalau partai politik tidak merubah itu.
Kalau kita semua bersepakat untuk merubah itu, untuk bagaimana partai politik ini menjadi pilar yang aktif sebagai agen demokrasi.
Sebagai pilar demokrasi, kita optimis ke depan akan semakin baik lagi.
Proses kaderisasi di tiap tiap partai kita melihat saat ini makin ada regenerasi, ada berjalan.
Di Partai Demokrat, alhamdulillah.
Sudah berhasil melakukan regenerasi dan proses kaderisasi itu terus berjalan.
Kalau persoalan di Partai Bung Deddy kami tidak tahu, tetapi kami juga percaya bahwa komitmen untuk itu di semua partai ada.
Baik, Bang Kamhar, sebagai penutup, jika kemudian terjadi perubahan sistem pemilu,
Dari terbuka menjadi tertutup, menurut Anda siapa kemudian yang diuntungkan?
Kalau itu terjadi, ini menjadi kemunduran demokrasi.
Dan Mahkamah Konstitusi sebagai lembaga yang lahir di era reformasi.
Sebagai salah satu lembaga yang merupakan produk dari amandemen Undang-Undang Dasar 45 yang keempat.
Ini sama halnya dengan membunuh ibu kandungnya yang melahirkannya, reformasi yang melahirkannya.
Reformasi itu intisarinya demokrasi yang menjadi agenda utamanya.
Karenanya Mahkamah Konstitusi punya imperatif baik itu secara moral maupun secara historis.
Untuk memastikan bahwa proses konsolidasi demokrasi.
Ikhtiar untuk peningkatan derajat dan kualitas demokrasi itu terus berjalan secara substantif.
Tidak hanya prosedural.
Oke, pertanyaan yang sama juga untuk Bang Deddy.
Jika kemudian terjadi perubahan sistem pemilu dari terbuka menjadi tertutup, apakah kemudian PDIP diuntungkan?
Soal diuntungkan atau tidak kan kita harus lihat, apa namanya, hitung dengan cermat ya.
Kita siap menghadapi mau sistem terbuka atau tertutup.
Kalau bicara itu tidak ada urgensi buat kita mengotak atik sistem pemilu.
Dan memang bukan PDI Perjuangan yang punya agenda mengganti sistem itu.
Tetapi kami punya sikap politik.
Kalau disuruh milih, ya kami pilih itu.
Gitu loh, itu harus dihargai dalam iklim demokrasi.

Petata petiti kita soal.
Hak makam tertinggi itu hak rakyat.
Yang kita tahu akhirnya apa? Bukan elit partai politik yang menjadi money politik.
Tapi seluruh rakyat Indonesia terlibat.
Ini kan dosa peradaban kita.
Kok kita diam aja gitu loh.
Okelah, mari kita sama-sama duduk merenungkan.
Karena saya tadi katakan tidak ada yang bisa kita sebut ini sistem paling baik, itu tidak baik.
Tidak ada, Bung. Tidak ada referensi untuk itu.
Tapi mari kita sama-sama melihat persoalan-persoalan yang ada.
Sikap kita terhadap partai politik, kaderisasi sebagai sumber rekrutmen pemimpin itu kayak apa?
Bagaimana kita melihat politik uang?
Bagaimana kita melihat penyelenggaraan pemilu.
Ini Anda boleh katakan itu prosedural, tetapi itulah esensi.
Karena bagaimana kita sampai kepada esensi kalau prosedurnya diterabas.
Ini kan persoalan mendasar gitu, kenapa diabaikan?
Saya hanya mau mengatakan begini.
Sebenarnya yang paling tidak pernah diomongkan.
Tidak pernah diomongkan kenapa memilih terbuka dengan tertutup.
Karena partai-partai ini lebih percaya pada kekuatan individu caleg untuk mendapatkan suara daripada partainya.
Itu tidak mau jujur dikatakan.
Kalau saya sih menganggap itu, tidak ada hal lain.
Kalau benar-benar pengkaderan dilakukan secara baik, konsolidasi partai dari atas sampai ke ranting, ke RT dilakukan dengan baik.
Rekrutmen kader dilakukan sepanjang 5 tahun terus-menerus.
Dari pemilu sebelumnya ke pemilu yang akan datang.
Saya kira tidak akan ada yang takut dengan sistem tertutup.
Kalau sama-sama mau memperbaiki.
Tetapi realitanya kan kita begitu.
Lebih mudah menyerahkan itu kepada pertarungan orang per orang yang kemudian akan membuat suara partai itu menjadi banyak.
Sementara kalau tertutup, ini pasti hanya yang nomor urut potensial yang akan bekerja.
Yang lain pada kabur.
Kan ini persoalan kalau yang kita mau akui secara terbuka.
Justru kalau tertutup hanya nomor urut atas yang bekerja. Ya, terbalik.
Jadi kalau di sistem proporsional terbuka, nomor urut menjadi tidak relevan.
Justru itu kalau dia tertutup, maka menjadi tidak relevan, tapi suara terbanyak semuanya akan bekerja. Dan kalau tadi Bung Deddy menyinggung angka-angka, Kalau dia tertutup hanya nomor urut jadi yang bekerja.
Yang lain tidak kerja.
Maka Anda ingin agar terbuka semua orang kerja.
Jadi suaranya banyak. Sistem pemilu itu tetap.
Anda tidak mau, Anda tidak punya kekuatan partai untuk menggalang suara. Jadi itu suara rakyat, suara rakyat ini yang terekam,
Dari hasil survei. Berharap pada orang.
Ini yang harus di.
Itu aja diakui.
Sebagai partai politik yang menjadi pilar demokrasi harusnya memperjuangkan aspirasi tersebut.
Karena partai Anda tidak diolah dan dikelola dengan baik.
Oke, baik. Saya.
Saya berikan kesempatan.
Satu menit, satu menit.
Tata kelola.
Partai. Ini persoalan.
Mbak, ditutup aja.
Partai politik sebagai pilar demokrasi.
Oke, baik. Itu demokratis. Oke.
Tertutup terbuka itu demokratis, Bung.
jadi jangan sembarangan
Oke, untuk demi demokratis juga saya harus sudahi.
Waktu kita sudah habis.
Tapi terima kasih Bapak-bapak perspektifnya dari Partai Demokrat, dari PDIP.
Kita melihat apa yang kemudian dilakukan oleh partai.
Betul memang murni menyuarakan aspirasi masyarakat.
Bukan hanya sekedar strategi untuk meraup suara jelang pemilu 2024 mendatang.
Sambil kita menunggu bagaimana nanti putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih sekali lagi Bang Deddy dan Bang Kamhar.
Waktunya di Prime News malam hari.
Terima kasih, Mbak Elvira.
Terima kasih, Bang Deddy.
Yuk, mari sama-sama.